Tapi juga melakukan ibadah sholat di dalamnya.
Salah satunya di Desa Sungon Legowo, Kecamatan Bunga.
Ya, pastinya sih langsung tes, soalnya pertandingannya kan.
Selama kita yang diberikan penyajian tidak memberikan tanda.
Itu lu adaptasinya susah gak sih sebenarnya? Apalagi ke coach yang baru gitu kan.
Atau menyelamatkan sipil yang terdampak.
Levelnya nggak segede presentasi lewat benda atau kontak langsung.
Sampai setnya koknya beda gitu.
Kalau tidak ya silahkan dilantik dari aspek integritas.
Bisa melakukan berbagai terapi pada warga binaan.
Soalnya bisa dibilang kan sekarang kan tim baru banyak ya, Boy.
Kader terbaiknya Pak Prabowo.
Si PJ punya Diolohon.
Galang kan dari zamannya Garuda, dari zamannya Satria Muda kan bukan pemain yang bisa offense cukup baik ya.
Kan kalau kemungkinan Michael Kolawole masih dipertahanin, soalnya kayaknya musim ini oke nih.
Tapi proses belajar di era pandemi yang masih kombinasi antara tatap muka dan jarak jauh.
Untuk melihat bagaimana rutinitas.
Iya, kemarin kita baru soalnya ngobrol sama Michelle jadi. Iya.
Jadi kita ingin dia bukan hanya sebagai satu elemen fasad.
Titik mungkin Ko Yohanes merasa.
Lantas kemudian menurut Bapak yang mana yang harus didahulukan dalam konteks alokasi APBN ini sendiri?
Mana yang tugas negara, kunjungan kerja untuk negara dengan kampanye begitu ya ke depannya?
This is a budget for the here and now, and it's a budget for the decades to come. It's a
Sama di daerah daerah Akron juga.
Nggak mau berinteraksi sama orang-orang yang dia kenal.
Kita nggak usah nanya Chan sebenarnya. Ini udah kita jawab sama Derek sebenarnya. Iya, betul. Kan?
Kita dekat, kita bersama rakyat.
Dubes saya percaya itu dubes kita di London.
Dia juga melaporkan kejadian yang dialaminya ke Komnas Perempuan.
Nanti mungkin ada kemungkinan di
Kemenyan biasanya sering hadir dalam setiap upacara masyarakat Hindu di Bali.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
Oke, kita berkaca dari Citayam Fashion Week gitu ya.
Lahir saya di rumah ini, persisnya di kamar, itu kamar depan.
Saya tidak membayangkan rasanya akan seperti ini karena ketika melihat bijinya itu seperti.
Ini tentunya ada beberapa faktor begitu ya, dan nominal yang didapatkan cukup besar sepertinya karena ada beberapa bidang begitu, ada beberapa pembagian.
Di samping tetap mengutamakan keamanan dan kenyamanan bayi.
Kemarin gue pesen sama tim Transmedia.
Selalu menang pemain Spurs selalu dia.
Dua persaingannya ketat, jadi sama-sama ngangkat semua pemain-pemain yang lain gitu.